Dia sebut nama kamu di depan Al.
Dan dia hampir nabrak orang.
Dan orang itu Elsa.
Terus kayak orang panik dan buru-buru gitu.
Iya, tapi nggak tahu isinya apa.
Tapi kenapa dia harus buru-buru ya?
Ya nggak tahu sih, makanya besok aku mau nganterin.
Mas ke sekolah.
Aku sekarang mau tanya ke Miss Olive.
beres rati kan
ya ada apa apa
Yang berat-berat jangan Ayang Kiki.
Biarin Uya aja yang nanggung.
Oh, ngapain sih?
Gak usah sok perhatian.
Udah sosok mau bantuin.
Udah so romantis deh.
Udah aku bawa sendiri aja.
Ayang Kiki aja nggak nyadar.
Itu jangan bawa.
Uya.
udah gak usah udah

Maaf Ayang Kiki.
Nyari kesempatan ya. Nyari kesempatan dalam kesempitan ya. Deket-deket.
Sosok nabrak-nabrak lagi. Aduh. Kalau jadi kamu tuh emang.
Kalau kayak gini caranya tuh aku jadi telat kuliah dong nanti ini, Uya.
Bagian ini nih nggak bakalan Uya cuci.
Kamu udah mau berangkat? Iya, saya harus berangkat sepagi mungkin nih. Nanti saya.
Kabarin kamu ya. Ini masih jam 7 loh.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Din.
Papa hari ini mau ke kantor polisi, Ndin. Papa ada panggilan ke kantor polisi.
Untuk dimintai keterangan. Oh gitu, ya udah Papa hati-hati ya. Iya sayang. Semoga keterangan yang
Papa kasih bisa memberikan keadilan buat kamu ya.
Udah, Papa berangkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ternyata papa juga dipanggil sama penyidik.
Papa ingin memberikan kesaksian apa?
Kenapa Papa mau bilang memberikan keadilan buat aku ya?
Aku berangkat ya, Ma.
Kenapa? Kamu berantem sama Elsa?
Noh, gimana sih rumah tangga kamu ini?
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi ya seperti ini kenyataan.
Ya.

aku gak mau
Andaikan dulu aku lebih percaya pada Andin.
Mungkin ini semua nggak akan terjadi.
Mama akan selalu doain kamu, sayang ya.
dahlah aku berangkat
Nino.
Nyebelin banget sih.
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Al ke sini dan dia bilang sama mama.
Nino gak pamit.
Keingetan sama gue.
berarti di sini baba
aku kesana dulu
ya apa sumpah
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Al ke sini dan dia bilang sama mama.
Kalau sampai terjadi sesuatu.
Mama udah gak bisa berbuat apa apa lagi.
Gue gak boleh diem aja.
Gue harus temuin Sumarno lagi hari ini.
Dia nggak boleh bocorin rahasia ini.
Dia udah ambil 500 juta dari gue.
Sakit, Ma.
Pak Sumarno gimana keadaannya? Sudah baik?
Kemarin sih Pak Sumarno itu sempat bilang.
Sumarno kenal Elsa.
Aku nggak tahu sih, Ma.
Yang pastinya Mas Al mau ke rumah sakit mau cek kondisinya Sumarno.
Kalau misal kondisi membaik mungkin Mas Al mau nanya-nanya kali ya.
Semoga segalanya, semuanya segera terungkap ya.